Setan. Aku takut, Kang Mas.
Bersekutu dengan setan.
Mau lari ke mana bocah kecil?
Mau lari ke mana bocah kecil? Hah?
Mardika, cepat keluarkan senjata rahasiamu.
Tidak ada yang bisa keluar dari Kiwarok.
Apa yang harus kita lakukan pada Senopati ini?
Kita bunuh saja.
Kamu yang cemburu.
Kalian jangan bertengkar.
Tindakan kamu itu tidak dibenarkan, Banu.

Apa pun yang kita lakukan harus seizin guru.
Mayang Sari, hubungi Mak Lampir.
Popo merasa ada yang aneh pada kehamilanmu ini.
Sepertinya ada sesuatu pada janinmu yang di dalam kandungan.
Bopo juga tidak mengerti.
Bapak tidak bisa menjelaskannya.
Tapi yang pasti, janinmu itu memiliki kekuatan yang sangat luar biasa.
Aku semakin tidak mengerti apa maksud Bopo ini.
Pupu juga tidak mengerti apa yang terjadi pada kamu.
Tapi apa sebaiknya kita tanyakan saja pada Mak Lampir.
Sepertinya ada yang mendengar pembicaraan kita.
Kang Mas Panji.
Kang Mas Panji.
Kenapa, Laras? Katakan padaku.
Bestari dan boponya, mereka bersekutu dengan setan.
Aku takut, Kang Mas.
Adikku bukan pembohong.
Apa yang dikatakannya pasti benar.
Kamu membela adikmu.
Karena kamu tidak pernah suka sama aku.
Dan kenapa kamu masih di sini?
Kalau kamu sudah mengetahuinya.
Itu tidak mungkin.
Aku tidak akan pernah keluar dari rumah ini.
Karena aku sedang mengandung anak dari Romo.
Akan menjadi ibu kalian secepatnya.
Aku tidak akan membiarkanmu menikah dengan Romo.
Aku tidak ingin memiliki ibu iblis sepertimu.
Kurang ajar.
aku tidak ingin memiliki ibu iblis seperti mu
Kau

Kau
Ya.

Ah!
Besari.

Tinggal satu tumbal lagi.
Aku menguasai ilmu setan.
Jangki. Ah, setelah itu aku akan.
Menguasai ajian setan jangki. Ah, sebentar.
Lagi, aku akan menghabisi musuh-musuh besar.

Apa guru bisa mendengarku? Ah.
Ada apa memanggilku, Mayang Sari?
Kapan guru akan datang?
Aku belum bisa datang ke sana.
Ada urusan yang penting yang tidak bisa aku tinggalkan, Mayang Sari.
Lalu bagaimana dengan Lindu Ajiku?
Harus kami apakan dia?
Serahkan pada Belanda.
Nanti aku akan menyusul kalian ke Batavia.
Guru tidak bisa datang.
Chandra Kalabendana.
Chandra Kalabendana.
Chandra Kalabendana.
Chandra Kalabendana.
Apa kalian mendengar mantra yang diucapkan Bakawulu?
Kita harus menolong dia.
Kalau tidak, dia akan mati menjadi korban ilmunya sendiri.
Dia itu harus keluar mencari mangsa.
Maka dari itu kita harus membawa dia pulang dengan.
Selamat.
Ada apa? Di kamar Bakaulung tadi saya dengar.
Tidak ada apa-apa.
Bakawulung itu hanya mabuk.
Dia terlalu banyak minum tuak.
Di mana Kisupan?
Dia tadi pergi.
Katanya dipanggil Kanjeng.
Katanya Kanjeng Tumenggung dari Kadipaten.
Tidak ada yang perlu dilihat di sini.
Kalian dengar baik-baik.
Kalau kalian ingin selamat,
Kalian jangan keluar dari kamar ini.
Kalau kalian ingin selamat,
Jangan keluar dari kamar ini.